Pekerjaan galian kabel bawah tanah milik PLN di sejumlah ruas jalan di kawasan Jakarta Barat tidak kunjung rampung.
Selain mengganggu aktivitas warga, proyek galian kabel bawah tanah yang memakan setengah badan jalan tersebut membuat arus lalu lintas macet parah.
Seperti inilah kondisi galian dari proyek pekerjaan milik perusahaan listrik negara yang berada di sejumlah ruas jalan di kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat pada Rabu pagi.
Kemacetan panjang terjadi di Jalan Raya Arjuna Selatan dan Jalan Arjuna Utara lantaran proyek yang memakan setengah ruas jalan ini diketahui sudah sebulan lebih tidak kunjung rampung.
Petugas Dinas Perhubungan Jakarta Barat terpaksa melakukan buka tutup jalan untuk mengurai kemacetan.
Tidak hanya di situ, proyek galian di Jalan Tanjung Duren Raya juga sudah beberapa pekan ini sangat mengganggu aktivitas warga sekitar akibat debu dan tanah.
ini adalah humbledudal yang mampu membacakan galian dalam ter ninth parhamet
Paling sore dan pagi.
Warga dan pengguna jalan di kawasan Tanjung Duren dan Kebun Jeruk, Jakarta Barat berharap
Proses pekerjaan galian bawah tanah ini segera rampung.
Selain mengganggu aktivitas karena menyebabkan kemacetan,
Proyek galian ini juga menyebabkan polusi debu yang mengganggu kesehatan warga.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.